Saya tahu sebenarnya kamu adalah orang yang baik.
Gimana kalau mulai sekarang kita berteman aja?
Kita nggak usah bersaing lagi, kita nggak usah bermusuhan lagi.
Lagi pula, kamu kan rekan bisnis suami saya.
Saya juga ingin berteman sama kamu, Citra.
Kayak nama bokap gue.
Diego mantan narapidana.
Dan baru keluar dari penjara.
Nah, ini makam ibunya.
Ini semua gara-gara Mama.
Jagain anak aja gak bisa.
Apa yang Papa ngomongin semua kejadian.
Kenapa sih sekarang Mas Roy selalu menyalahkan aku?
Semua orang menyalahkan aku.
Jadi seolah-olah semua beban tertumpu sama aku.
Gak nyangka ketemu kamu di sini.
Ngapain kamu di sini?
Puas kan kamu sekarang bikin saya menderita seperti ini?
Dua-duanya anak saya pernah masuk penjara.
Ibu macam apa saya ini?
Sampai dua-dua anak saya mengalami hal seperti ini.
Saya tahu kamu pasti berpikir saya ini perempuan yang sangat jahat.
Tapi kamu tahu kenapa saya bertindak seperti ini?
Saya juga sama seperti kamu.
Hanya seorang ibu yang ingin melindungi anaknya.
Saya hanya seorang ibu biasa.
Sama seperti kamu, Citra.
Jadi saya tahu apa yang kamu rasakan.
Sejujurnya, saya juga nggak mau Clara di penjara.
Saya minta maaf sebelumnya kalau anak saya mau menyakiti anak kamu.
Kita mau yang terbaik buat anak-anak kita, saya tahu itu.
Tapi saya juga nggak mau anak saya masuk penjara.
Kalau kamu bisa janji anak kamu Clara tidak akan menyakiti anak saya lagi.
Saya akan tarik tuntutan anak saya.
Saya juga gak mau melihat kamu seperti ini.
Saya tahu, pasti sangat menyakitkan.
Tapi saya juga butuh jaminan dari kamu, Citra.
Saya janji, saya akan jaga Clara lebih ketat lagi sehingga dia nggak akan berbuat nekat.
Saya tahu sebenarnya kamu adalah orang yang baik.
Gimana kalau mulai sekarang kita berteman aja?
Kita nggak usah bersaing lagi, kita nggak usah bermusuhan lagi.
Lagi pula, kamu kan rekan bisnis suami.
Saya juga ingin berteman sama kamu, Citra.
Lihat aja Putri.
Aku bakalan bales semua perbuatan kamu.
Karena selamanya Anda akan tinggal di sini.
sayaeng alri market myulating
dan mungkin jika kamu kita ketemu di jendela
Kenapa?

satu hari nanti
Semoga aku kuat menghadapi ini semua.
Karena tante sudah terlalu keras sama kamu.
Kamu orang yang berhati baik.
Tante gak mau kalau kamu gak bisa.
Membalas dendam untuk orang-orang yang menyakiti kamu.

Harusnya Putri yang makasih banyak.
Karena Tante udah baik banget sama Putri.
Kalau kamu mau mencabut tuntutan kamu ke Clara,
Tante gak akan ngelarang.
Putri boleh cabut tuntutan itu ke Clara?
Kalau menurut kamu itu lebih baik.
Banyak, Tante. Aku terpaksa manfaatin kamu.
Supaya Citra semakin percaya.
Clara.
Dicabut. Jadi saya bebas. Mona.
Tante lega kamu.
Tuntutan kamu atas.
Kamu anak yang baik. Ma.
ini udah untuk diriesses ini
berlangganan masuk ke salah satu
semoga aku mel bearang pembatalplease
saya boleh keluar
iya karena tuntutan kamu sudah dicabut
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.